Dengan merayakan Hari Kartini ini.
Di setiap pos kami dari mulai Biloga sampai dengan Mamba.
Dengan memberikan pakaian layak pakai.
Ada daster dengan beberapa pakaian lain.
Berikutnya kami bantu dengan makanan bergizi.
Ada nasi, telur, dan daging-daging yang sudah kita siapkan di masing-masing pos.
Dan juga pengobatan gratis jika mungkin ada yang merasa tidak enak badan.
Harapannya tetap seperti apa yang kami sampaikan di awal.
Bahwa kami ingin memberikan dampak dan manfaat yang baik.
Untuk masyarakat wilayah Sugapa khususnya dan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.